Saudara, dalam rangka mudik Lebaran, Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo pastikan kesiapan SPKLU di seluruh Indonesia siap memenuhi kebutuhan mobil listrik selama momen Idul Fitri.
Hal tersebut disampaikan saat kunjungannya ke SPKLU Rest Area Tol Jakarta Merak.
Stasiun Pengisian Kendaraan Listrik Umum atau SPKLU merupakan sarana penting yang disediakan PLN untuk membantu masyarakat melakukan pengisian kendaraan listrik.
Dalam rangka mudik Lebaran tahun ini, Direktur Utama PLN melakukan pengecekan langsung atas kesiapan sarana agar memastikan dapat memenuhi kebutuhan masyarakat hingga sampai tujuan.
Seluruh rest area sudah dilengkapi dengan SPKLU.
Dan kami juga sudah mengupayakan, yaitu membangun suatu aplikasi PLN Mobile yang dilengkapi dengan road trip planner.
Dalam trip planner ini, masyarakat yang menggunakan PLN Mobile dan juga mudik menggunakan mobil listrik bisa merencanakan dari titik berangkatnya ada di mana, titik tujuannya di mana.
Kemudian nanti cacing.
SPKLU ada di mana, dan kami langsung memandu agar perjalanan mudik ini bisa berjalan dengan lancar.
Selama momen Lebaran, penggunaan transaksi kendaraan listrik meningkat, sehingga PLN juga meningkatkan ketersediaan untuk penggunaan SPKLU di sejumlah rest area.
Agar pemudik dapat merasa lebih nyaman dalam perjalanannya.
PLN juga mengerahkan lebih dari 3.000 personil untuk memberikan pelayanan di titik SPKLU.